Wah, wah, antriannya sudah panjang aja nih.
Padahal udah datang pagi-pagi.
Antrian ini untuk menikmati nasi buk khas Madura yang dijual oleh Butuni.
Gak mewah sih, tapi rasanya dijamin nikmat.
Sajiannya berupa nasi Madura dengan sayur tewel, aneka jeroan, serundeng, empal, dendeng, dan peyek.
Kita itu kalau mau sarapan ini ada yang pada rela antri nih.
Namanya kita antri kuliner nasi buk khas Madura.
Nah, ini kultural banget ya.
Asli Madura, tapi kita bisa dapetin di Malang dan penuh antrian seperti ini.
Ini benar-benar antri apa gimana ya?
Mbak, boleh nanya-nanya dengan Mbak siapa, Mbak?
Ini antri nasi buk ini.
Nasi buk butuh nih.
Dari jam berapa antrinya?
Sudah setengah jam lebih.
Gak apa-apa nih Mbak Esti antri gini, Mbak.
Apa-apa, ini berburu ini makanan kesukaan. Oh.
Dulu.
Berada di sekitar ruko di Jalan Kiai Tamin atau masih di kawasan Pasar Besar Kota Malang.
Nasi Buk buka setiap hari mulai jam 7 pagi.
Antriannya makin panjang di akhir pekan.
Rata-rata per orang mengantri sampai 1 jam.
Waduh, perut bisa makin lapar nih ya.
Akhirnya giliran saya dilayani pun tiba.
Langsung saja kita pesan.
Dari tahun berapa emang, Bu, jualannya?
60-an. Jadi memang sudah bahasanya bahasa Jawa ya, Bu, ya.
Jualannya tetap di sini terus, Bu?
Nggih tetep mriki, Nak.
Ini kan tambah rame antri gitu, nggak pindah tempat besar gitu.
Mboten pindah, Nak.
Bu, ini biasanya habis berapa jam?
Kadang nggih jam 11, kadang jam 12, Nak.
Padahal bukanya jam 7 ya.
Sekitar hanya hitungan jam udah habis karena antriannya seperti ini.
Ya udah ini saya dibikinin ya Bu ya.
Pakai nasi jagung nih spesial.
Nih, Bu ya.
Proporsi nasinya Rp20.000 dengan mendapatkan lauk jeroan ataupun empal.
Jadi seperti ini.
Kalau saya ini ada tambahan ya.
Jadi ini tadi sekitar 40.000.
Komposisinya ini ada usus.
Kemudian ini babat.
Ini dendengnya kelihatan banget teksturnya dibikin crispy ya.
Pertama nasi jagungnya kita uletin dulu.
Sama ini sayur tewelnya.
Ini aja udah smelling good.
Ini aja udah enak.
Lalu kita coba babatnya.
Ini konon yang terkenal empuk.
Kelihatan kan langsung makprul.
Bumbunya ngeresep banget.
Biasanya dendeng nggak basah.
Ini tekstur kering.
Ini bisa gini.
Cita rasa yang lekoh banget.
surga dunia pokoknya
Tidak sebatas rasa.
Tapi juga teksturnya.
Mulai dari dendeng dan peyek yang kriuk.
Ataupun jeroan yang empuk.
Semua penantian selama antri.
Masih digemari masyarakat.
Meski tempatnya tersembunyi.
Dan harus antri.
Kita lanjutin dulu ya.
Nah, masih di Kota Malang.
Ini sekali lagi kita sarapan yang kultural ya.
Kalau kita ngomong masalah Pulau Jawa,
Biasanya suku yang dikenali itu.
Kalau nggak suku Jawa.
Padahal ada juga nih.
Suku Osing namanya.
Dari Kerajaan Belanda.
Nah, ini ada ornamen-ornamen.
Ornamen kultural khas Banyuwangi.
Ini ada barong.
Ini juga suasananya.
Musiknya musik gandrung ya.
Sama servisnya di sini.
Mas, permisi, boleh lihat nih.
Ornamen batik Banyuwangi.
Makanannya pun Banyuwangi ya Mas ya? Iya.
Ada nasi tempong.
Ya, sego tempong alias nasi tempong.
Adalah makanan khas Banyuwangi.
Ini adalah lalapan nasi.
Sayur, aneka lauk.
Tempong sendiri artinya adalah tampar.
Jadi arti dari kuliner ini.
Sebenarnya habis makan.
Sambal tempong terkenal pedas.
Karena bahan utama.
Sambalnya adalah cabai dan tomat mentah.
Dan di sego tempong.
Cak Uut Malang ini disajikan.
Di dalam cobek jumbo.
Wah, Anda bisa lihat.
Berapa perbandingan antara muka saya
Sama cobek ini ya.
Komponen selengkap ini, satu cobek ini.
Sebenarnya bisa dinikmatin untuk 4 orang.
Tapi kalau mau sarapan.
Menu sarapan yang benar-benar bisa langsung melek.
Cita rasa yang paling kerasa itu adalah sambelnya.
Ini terbuat dari cabai.
Tomatnya itu mentah.
Dicampur sama terasi sama kucuran jeruk limau.
Jadi seger banget.
Tomatnya itu tomat ranti.
Atau yang biasa dikenal dengan.
Jadi itu khas banget rasanya.
Itu rasa Banyuwangi segar banget dan bikin melek.
Pedes tapi bikin lagi.
Pagi-pagi makan pedas memang asyiknya rame-rame.
Biar ada temennya nih kalau kepedesan.
Ini aduh sambalnya mantap.
Kalau pagi-pagi buat sarapan itu ya Mbak ya.
Bikin langsung melek.
Pedesnya tuh nampol.
Buka mulai jam 8 pagi hingga jam 9 malam.
Per paket sego tempong cobek jumbo Cak Uut ini pun dihargai mulai dari Rp125.000.
Dan bisa dinikmati untuk 4 orang.
Kuliner-kuliner tradisional ini pun menjadi bukti di masyarakat.
Meski di tengah gempuran aneka makanan modern dan impor.
Cita rasanya tetap diminati masyarakat.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Malang, Jawa Timur.